Tolong angkatlah aku menjadi murid.
Dari mana kamu mendapatkan pakaian itu?
Itu pakaian anggota kerajaan.
Bocah ini pasti bernama Mahesa.
Bocah tengik yang sudah mengerjai Raden Surawisesa.
Dia pasti akan segera kembali ke Pajajaran.
Bukankah kamu Raden Arya Kemuning, nak?
Salam hormat, Gusti Ratu.
Kamu sekarang sudah tumbuh menjadi pemuda.
Gagah, nak.
Ibunda, Raden Arya Kemuning yang sudah menyelamatkanku.
Saat aku hendak dihukum gantung oleh Ratu Karangsedana.
Sehingga aku bisa kembali ke Pajajaran.
Alhamdulillah, terima kasih banyak, Raden.
Sama-sama, Gusti Ratu.
Bukan hanya aku yang diselamatkan olehnya, Ibunda.
Tapi Raden Arya Kemuning sudah menyelamatkan ibunda.
Ratu Kentring Manik.
Ibunda Kentering Manik, benarkah?
Terima kasih banyak.
Mohon Gusti Ratu tidak menganggap ini sebagai hutang.
Karena sudah menjadi kewajiban kita sebagai sesama manusia untuk saling menolong.
Baiklah kalau begitu.
Putriku, tolong antarkan Raden Ari Kemuding ke tempat istirahat.
Akan menemui Ibunda Kentring Manik.
Baik, Ibunda.
Lagi-lagi kita gagal menghabisi nyawa bocah tengik itu.
Kali ini bocah itu lolos dari kematian.
Tapi lain kali dia tidak akan selamat.
Terima kasih kalian telah datang menolongku.
Tentu saja kami bersedia menolongmu.
Karena tujuan kita sama, menghancurkan Siliwangi.
Itu juga.
Kita sama-sama menginginkan kujang kembar itu.
Aku memang sedang merencanakan pemberontakan terhadap Siliwangi.
Dan kebetulan sekali.
Kalian berdua datang.
Kalau kalian mau bekerja sama denganku.
Bila nanti aku sudah menggulingkan Siliwangi.
Aku akan menjadi kalian pembesar pembesar istana.
Aku tidak sudi jadi bawaanmu.
Sementara ini aku akan mengikuti permainanmu.
Kami sekarang berada di dalam istana.
Kami berhasil menyamar sebagai bangsawan dari Cijeruk.
Dan sekarang tugas kami adalah menangkap.
Tentu saja tidak.
Karena tujuan kita sama.
Dan aku tahu.
Kamu mau menghancurkan Siliwangi.
Kita akan bekerja sama.
Aku akan menyerang Pajajaran dari luar.
Sedangkan kalian menyerang dari dalam.
Kalau begitu kami pamit.
Kehancuranmu semakin dekat.
Putraku,
Ibunda. Syukurlah Ibu.
Sudah kembali.
Sangat mengkhawatirkan.
Justru ibundalah yang
Sangat mencemaskan.
Kanmu putraku. Syukurlah tidak terjadi apa-apa padamu, Nak.
Ayah Anda merasa senang, putraku, karena semua telah kembali dengan selamat.
Dan ayahanda sangat berharap tidak akan ada yang terpisah lagi. Putra.
Semoga saja begitu, Kanda.
Rai, Rai Kentring.
Rai, Alhamdulillah Allah mengabulkan doa-doaku. Kamu sudah kembali dengan selamat. Aku senang sekali, Rai.
Bernama Mahesa. Bocah tengik yang sudah
Baiklah, kami terima kamu sebagai murid.
Terima kasih, terima kasih, Guru. Aku berjanji tidak akan mengecewakan kalian.
Tidak perlu banyak bicara.
Hei, tunggu. Orang asing dilarang masuk.
Apakah kalian tidak mengenaliku? Aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Sang penguasa kerajaan besar Japura, junjungan kalian. Berani-beraninya kau mengaku sebagai Gusti Amuk Marugul. Pergi sana. Pergi. Dasar orang asing.
Sudahlah prajurit, aku mau masuk. Raka.
Maroko.
Pantas saja mereka tidak mengenali.
Menggunakan penutup wajah.
Maafkan kami, Gusti Prabu.
Enak saja kalian.
Kalian sudah menghinaku.
Kalian seenaknya saja.
Meminta maaf kepadaku.
Parah. Aku akan mencoba.
Mencoba mengobatinya.
Berhasil. Bismillah.